Jawa Tengah, provinsi yang penuh dengan pesona wisata dan masyarakatnya yang religius ini.
Menjadi daya tarik tersendiri yang mendukung wisata religi yang menjadi magnet bagi wisatawan.
Provinsi yang terletak di antara Jawa Barat dan Jawa Timur ini memiliki banyak tempat peribadatan.
Yang sangat fenomenal dan tak sedikit pula yang masuk dalam cagar budaya. Seperti Masjid Agung.
Demak, Masjid Menara Kudus, Masjid Sunan Muria, Gereja Blenduk, bahkan ada juga yang menjadi
Warisan budaya dunia, seperti halnya Candi Borobudur yang ada di Magelang, Jawa Tengah.
Religi memiliki sejarah dan kisahnya masing-masing yang terkemas dalam sajian bangunan dan
Karakteristik masyarakat di sekitarnya yang menjunjung tinggi nilai-nilai religius dan toleransi.
Sesama umat manusia. Keagungan, kemegahan, dan ketulusan tercermin dalam destinasi wisata.
Religi yang ada di Jawa Tengah ini.
Banyak peninggalan sejarah yang hingga saat ini masih bisa kita saksikan dan nikmati dengan.
Setiap langkah kisahnya. Pemirsa Sapa Nusantara, Jawa Tengah merupakan salah satu provinsi dengan
Sejarah religi yang menakjubkan. Bahkan banyak tempat peribadatan di Jawa Tengah yang masuk
Dalam cagar budaya hingga warisan budaya dunia. Hal ini menjadikan Jawa Tengah sebagai
Provinsi dengan tempat wisata religi yang banyak diminati masyarakat. Dan untuk lebih
Lengkapnya wisata religi yang ada di Jawa Tengah, ikuti terus perjalanan kami di Sapa Nusantara.
Jejak sejarah penyebaran agama di Jawa Tengah menjadi daya tarik tersendiri bagi masyarakat.
Tempat-tempat ibadah seperti masjid, gereja, vihara, dan juga kelenteng menjadi potensi wisata religi yang banyak mendatangkan masyarakat untuk berkunjung ke Jawa Tengah.
Lalu seperti apa Disporapar mengemas wisata religi ini sehingga banyak mendatangkan wisatawan bahkan dari luar negeri?
Kita akan tanyakan langsung di Sapa Nusantara, tetap ikuti kami.
เดี๋ยว
Banyak sekali keberagaman agama dan juga budaya yang menjadikan Jawa Tengah kaya akan wisata religi.
Dan apa saja wisata religi yang dimiliki Jawa Tengah, kita akan tanyakan secara langsung dan juga sejarahnya kepada Kepala Disporapar Jawa Tengah, Bapak Agung Haryadi.
Semakin sehat, semakin kuat, semangat ya Pak ya.
Tetap semangat karena lagi sibuk-sibuknya ini ya Pak ya.
Jawa Tengah ini kan memiliki keberagaman agama dan juga budaya gitu.
Sehingga kita juga banyak nih memiliki wisata religi yang wajib ataupun patut dikunjungi oleh para wisatawan tidak hanya dari Jawa Tengah tapi juga dari luar Jawa Tengah.
Nah, mungkin ada pemirsa yang juga belum tahu ini Pak.
Apa saja sih wisata religi yang ada di Jawa Tengah ini?
Iya, jadi kita bicara mengenai wisata religi ini kan bagian dari kesejarahan kita.
Ketika ada Mataram Hindu, kemudian ada Mataram Islam, sampai berdirinya Masjid Demak, kemudian muncul Wali Songo dan segala macam.
Itu adalah merupakan rangkaian kegiatan keagamaan waktu itu.
Bicara religi tentu tidak hanya kita membicarakan satu agama.
Karena kita juga ada akulturasi budaya.
Juga meninggalkan budaya dan di situ ada sisi religiusnya.
Kemudian juga berkembang, ada masih era sejarah sebelumnya.
Ada Hindu, Buddha, itu juga sampai sekarang masih meninggalkan peninggalan-peninggalan keagamaannya.
Dan itu ada umat yang masih melaksanakan kegiatan keagamaan di peninggalan.
Peninggalan sejarah agama seperti di Borobudur, di Prambanan, kemudian di Gedung Songo dan tempat-tempat yang lainnya.
Dan pada akhirnya ketika masyarakat banyak melakukan kegiatan keagamaan, ziarah seperti itu.
Akhirnya menimbulkan kebutuhan-kebutuhan.
Kebutuhan untuk kebutuhan akomodasi, transportasi.
Untuk kuliner.
Akhirnya itu menjadi daya tarik wisata.
Akhirnya dikemas atau dikatakan menjadi wisata religi.
Sebetulnya itu kan aktivitas masyarakat yang melakukan aktivitas keagamaan.
Tapi karena itu menimbulkan kebutuhan-kebutuhan yang berkaitan dengan masalah transportasi, akomodasi.
Akhirnya menjadi kemasan wisata.
Mereka melakukan kegiatan-kegiatan keagamaan juga berdampak pada perekonomian.
Dari situlah karena banyak pengunjungnya, ada dampak perekonomian.
Di mana jasa-jasa pendukungnya juga memberikan dampak bagi kunjungan itu.
Maka kita pemerintah hadir untuk dikuatkan.
Itu menjadi suatu kegiatan kepariwisataan untuk religi.
Sehingga untuk wisata religi itu memang tidak satu agama.
Tapi banyak sekali di Jawa Tengah ini ada kegiatan Waisak.
Itu juga di Borobudur menjadi tempat untuk kegiatan keagamaan.
Dan itu pengunjungnya juga banyak sekali.
Dan tidak hanya dari Indonesia, itu dari Thailand, itu juga Malaysia, Singapura.
Juga banyak yang melakukan kegiatan.
Di Borobudur, kegiatan Waisak.
Kemudian di Demak sendiri itu menjadi sentra wisata religi Jawa Tengah.
Di mana di sana juga ada sejarah Wali Songo.
Kemudian di Kudus, di Pati, di Muria itu juga ada peninggalan Sunan Wali Songo.
Di Jawa Tengah ada tiga Wali Songo.
Kemudian tidak hanya peninggalan sejarah.
Ada bangunan-bangunan baru yang itu memang di.
Bangunan baru memang itu untuk pusat peribadatan, tapi ikonik gitu.
Ikonik, itu juga ada di Solo.
Miniatur dari saya yang ada di mana, di Dubai ya. Iya.
Menjadi daya tarik. Akhirnya juga banyak masyarakat yang berkunjung di
Tapi juga ingin mengetahui lebih jauh keindahan dari masjid tersebut.
Makanya itu dikemas menjadi wisata religi.
Kemudian di Semarang ada Kelenteng Sangbokong.
Itu juga ada kegiatan-kegiatan keagamaan ritual di agama Konghucu ya.
Itu juga menjadi bagian dari wisata religi.
Kemudian kita juga ada gereja yang
Itu juga menjadi tempat obyek yang bisa diminati oleh masyarakat.
Dan itu menjadi ikon-ikon wisata religi.
Oke Pak Agung, saya nanti akan lebih detail lagi menanyakan apa saja ini untuk wisata religi yang bisa dikunjungi.
Ataupun dalam waktu dekat ini pemirsa Sapa Nusantara bisa saksikan di Jawa Tengah.
Usai jeda pariwara, kita akan kembali di Sapa Nusantara.

Ini juga menjadi salah satu daerah.
Untuk penyebaran agama Islam yang cukup pesat pada masa
Tentunya ini meninggalkan jejak sejarah yang cukup banyak ya Pak ya.
Tidak lepas dari Masjid Agung Demak.
Islam tentunya yang menjadi
Peninggalan dari Kerajaan Demak.
Bergeser di Kudus juga ada.
Itu juga sangat menarik sekali.
Kemudian juga di Muria.
Agama Islam pada saat itu.
Di mana mereka meninggalkan.
Ziarah, ziarah di tokoh-tokoh agama.
Di situlah maka banyak pengunjung.
Mungkin makam ataupun tempat tinggal.
Ataupun pemuka-pemuka agama yang menyebarkan.
Petilasan, tempat yang mungkin.
Beliau-beliau ini sempat singgahi.
Itu juga menjadi daya tarik wisata ya Pak?
Di kawasan wisata Gua Kreo.
Merupakan petilasan dari Sunan Kalijogo.
Di sungai itu juga ada.
Banyak petilasan Sunan Kalijogo.
Dari kemasan narasinya itu.
Untuk bisa disampaikan kepada pengunjung.
Bahwa ini bagian dari.
Tokoh-tokoh agama seperti Wali Songo.
Nah, tentunya ini kan banyak sekali.
Tidak hanya Islam, Hindu.
Kristen, Konghucu dan lain sebagainya ini.
Ataupun perekonomian di Jawa Tengah ini.
Menurut Pak Agung seperti apa?
Tanggal 23 Mei ada Hari Raya Waisak.
Itu saat ini ada rangkaian kegiatan.
Ya, tudong itu kegiatan perjalanan.
Dari titik-titik agama Buddha.
Itu menjadi titik kunjungan.
Tudong itu tokoh apa ya?
Salah satu pemeluk agama Buddha.
Itu ada 30 orang yang melakukan perjalanan.
Di kawasan menuju ke Borobudur.
Ya, itu selama kurang lebih.
Dari tanggal 14 sampai 30 Mei.
Nanti puncaknya di tanggal 23.
Tentu itu tidak hanya untuk
Jawa Tengah untuk menikmati sejarah.
Yang ditinggalkan oleh para leluhur.
Leluhur kita tentunya di Jawa Tengah.
Jangan lupa jelajah Jateng sekarang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Para pemirsa Kompas TV di seluruh Indonesia.
Jawa Tengah memiliki potensi wisata religi.
Seperti Masjid Agung Demak.
Dan tentunya masih banyak lagi.
Tak hanya menyuguhkan perjalanan spiritual,
Wisata religi di Jawa Tengah juga syarat.
Akan nilai-nilai sejarah, akulturasi.
Hingga keelokan daripada arsitektur yang memukau.
Mari beribadah sekaligus menyelami nilai-nilai.
Penuh makna yang bermanfaat bagi kehidupan kita.
Ayo jelajah Jawa Tengah sekarang.

Pak, ini mungkin pemirsa Sapa Nusantara penasaran.
Sejak dibangunnya ataupun diberdirikannya.
Banyak sekali wisatawan yang datang ke sini gitu.
Mereka penasaran dengan interior, arsitektur.
Kalau kita datang ke sini seperti tidak di Solo.
Mungkin bisa dijelaskan sejarah berdirinya itu seperti apa?
Jadi ini awalnya ini hasil kunjungan waktu.
Sekarang Presiden Muhammad bin Zayed.
Waktu itu masih Crown Prince, putra mahkota.
Jadi kunjungan ketemu dengan Bapak Presiden kita.
Terus kemudian setelah pertemuan itu ada ide.
Untuk memberikan apa itu hadiah kepada Pak Presiden. Kayak.
Akhirnya saya diberi amanat.
Waktu itu Pak yang menceritakan itu Pak Menko, Pak Luhut.
Itu manggil saya terus menceritakan.
Presiden Crown Prince Muhammad bin Zayed akan memberikan hadiah.
Terus beliau mintanya di Solo.
Mintanya di Solo yang dekat dengan rumah Pak Jokowi. Bapak Jokowi.
Ide sederhana mau membahagiakan sahabatnya.
Terus kemudian akhirnya setelah cari-cari kita.
Mereka pengennya itu juga besar sekali.
Waktu itu kalau bisa 10-20 hektar.
Akhirnya singkat cerita ya akhirnya yang mungkin ya ini.
Jadi dulu ini tanah milik Pertamina.
Terus kemudian dibangun masjid itu.
Terus kemudian desainnya seperti apa?
Oh, itu biar anu aja, Pak Presiden sama Pak anu Crown Prince waktu Sheikh Muhammad bin Zayed.
Untuk akhirnya singkat cerita mereka bersepakat.
Kalau bisa, mungkin permintaan Pak Jokowi itu.
Mirip dengan Masjid Raya Sheikh Zayed yang ada di Abu Dhabi.
Nah, itu salah satu masjid ikon di milik Uni Emirat Arab.
Cuma besarnya mungkin 6 atau kali lipat dari sini.
Jadi mula dari awal ingin memberikan hadiah.
Tapi justru malah bisa memberikan manfaat bagi masyarakat Solo.
Masyarakat Jawa Tengah dengan mendatangkan banyak sekali pengunjung ke sini ya Pak ya.
Kalau untuk interior, eksterior dari Masjid Raya Syekh Zayed Solo ini.
Ya sekitar 80 85.
Berarti hampir mirip menyerupai yang ada di Abu Dhabi. Hampir mirip.
Ya, ini kayak orang menyebutnya replika.
Makanya kan suasananya mirip. Iya.
Cuma kalau yang di Abu Dhabi itu memang betul-betul mewah ya.
Terima kasih Bapak Munajat sudah diizinkan untuk mengulik lebih detail lagi.
Terkait dengan Masjid Raya Syekh Zayed Solo ini.
Pemirsa Sapa Nusantara, Jawa Tengah dengan beragam budaya dan religi yang ada di dalamnya.
Yang teraju dengan toleransi dan kerukunan antar umat beragama.
Menjadikan Jawa Tengah sebagai keindahan yang wajib dikunjungi.
Spot-spot wisata religi bersejarah yang masuk dalam cagar budaya dan warisan dunia.
Menjadi mahakarya yang wajib dikunjungi dan sayang untuk dilewatkan.
Untuk itu, ayo jelajah Jateng sekarang.
Dan saya Febriana Mila pamit undur diri.
Terus saksikan episode selanjutnya di Sapa Nusantara.